Gak ada yang berhak melarang saya. Gak ada yang berhak memutuskan hubungan orang tua dan
Lebih baik kamu pergi dari sini.
Ingat, sebelum kamu bisa bayar dana yang sudah saya keluarkan untuk Amira,
Amira adalah tanggung jawab saya.
Mas Iksan di mana?
Aku sekarang di rumah sakit.
Tadi aku lihat Prabu ke sini.
Pasti Amira dibawa ke sini.
Jangan-jangan Amira masuk rumah sakit, Utari.
Aku harus periksa. Aku harus ketemu sama Amira.
Amira masuk rumah sakit lagi, Mas?
Aku sendiri belum tahu.
Ini aku mau cari tahu sekarang.
Saya harus segera ke sana, Mas.
Saya nggak bisa nunggu di rumah.
Saya harus tahu keadaan Amira itu seperti apa, Mas. Saya khawatir.
Sama dia.
Utari, ada apa?
siapa yang telepon
Mas, Amira masuk rumah sakit.
Mas, saya takut terjadi apa-apa sama Amira.
Sekarang saya harus pergi ke rumah sakit ya, Mas.
Prabu dan Amira ada di rumah sakit.
Kamu belum sembuh benar.
Jangan bangun dulu ya.
Saya mau pulang aja, Pak.
Kamu lebih baik menginap dulu di sini.
Sampai kondisi kamu benar-benar sembuh.
Saya nggak mau kamu ada apa-apa kalau kamu buru-buru pulang.
Kamu menginap dulu sehari di rumah sakit ini, ya.
Saya keluar dulu.
Ada pasien yang bernama Amira.
Oh, tunggu sebentar ya, Pak.
Benar sekali di sini ada pasien yang bernama Amira.
Dia baru aja masuk, Pak.
Dia mengalami kecelakaan, Pak.
Kalau tidak salah terkena ledakan.
Terus gimana keadaannya?
Tadi dia sudah masuk kamar rawat, Pak.
Sekarang Bapak lurus aja.
Kamar Anggrek nomor 2.
Terima kasih, Suster.
Ya Allah, Amira.
Apa yang terjadi dengan kamu?
Apa kamu baik-baik aja?
Ayah akan temui kamu sekarang.
Amira.
Amira di sini kan?
Amira ada di dalam kan?
Kamu kenapa diam?
Saya ingin bertemu dengan Amira.
Saya ingin lihat keadaannya.
Gak ada yang berhak melarang saya.
Gak ada yang berhak memutuskan hubungan orang tua dan
Bahkan kamu, Prabu Wijaya, saya menjadi
Jangan coba-coba ganggu Amira.
Lebih baik kamu pergi dari sini.

Sebelum kamu bisa bayar dana yang sudah saya keluarkan untuk Amira.
Amira adalah tanggung jawab saya.
Ingat perjanjian kita.
Saya nggak mau pergi.
Saya harus ketemu Amira.
Itu terserah tanggung jawab kamu.
Sekarang saya mau ketemu Amira.
Saya bilang jangan macam-macam, Ihsan.
Jangan coba-coba untuk ganggu Amira lagi.
Saya nggak mau ada orang yang mengganggu Amira.
Apalagi sama seorang ayah yang tidak berguna seperti kamu.
Lepasin suami saya.
Kamu itu memang manusia jahat.
Suka aja menyakiti hati orang.
Apa memang yang sudah saya lakukan?
Sudah berani-beraninya muncul.
Padahal belum bisa bayar uang tebusan.
Ingat, kita punya perjanjian, kan?
Jangan kalian berani-berani muncul.
Kalau belum bisa kalian membayar semua dana yang sudah saya keluarkan untuk Amira.
Ingat omongan itu, Utari.
Kamu itu punya perjanjian sama saya.
Ingat itu ya.
Dengar ya Prabu ya.
Kalau ada orang yang tidak bisa menepati omongannya.
Itu adalah kamu.
Kamu janji Amira itu tidak bakal celaka.
Ini apa buktinya?
Amira celaka itu gara-gara kamu.
Kamu ini benar-benar goblok, Ihsan.
Kamu pikir saya mencelakakan Amira?
kamu mau tahu siapa yang mencelakakan amira sebenarnya
Sebenarnya mencelakakan Amira adalah orang yang paling dekat dengan kamu.
Sebenarnya mencelakakan Amira adalah orang yang paling dekat dengan kamu.

kamu jangan sembarangan ngomong
Usah mengelaklah, Wisnu.
Bukannya sudah beberapa kali ini kamu yang mencoba untuk mencelakakan Amira?
Pertama, kamu yang mencoba untuk mencelakakan Amira waktu masuk ke dalam angkot.
Hingga angkot itu masuk ke dalam jurang.
Lalu sekarang, kamu kan yang menculik dia?
Dan sengaja ingin meledakkan gudang itu?
Kamu jangan fitnah aku atas dosa kamu.
Sekarang kamu mau jadikan aku kambing hitam lagi? Hah?
Kamu yang melakukan semuanya.
Dan seperti biasa.
Sekarang kamu bersihkan.
Pengecut dan gak mau menanggung dosa kamu.
Terserah kamu bilang saya pengecut, Wisnu.
Tapi yang jelas kamu itu pengkhianat.
Kamu yang celakakan Amira, tapi kamu bersahabat dengan Iksan.
Bukankah itu namanya pengkhianat?
Tolong bawa semua orang-orang ini keluar.
Mereka sudah mengganggu saya.
Malah mereka mengancam saya segala.
Saya merasa terganggu.
lepaskan suami saya
Kita pergi dari sini.
Daripada ngomong sama orang yang punya perasaan seperti kamu.
Mudah-mudahan Amira nggak akan kenapa-napa ya, Man.
Abis pulang dari kampus aku pengen jenguk Amira.
Ya, tapi Amira kan.
Dia garisnya kuat, Non.
Dia pasti nggak apa-apa lah.
Non sendiri yang bilang dia tuh gadis yang kuat.
Tapi kalau sampai terjadi sesuatu sama Amira, pasti Papa akan khawatir banget.
Dan papa pasti akan sedih.
Arman apaan sih?
Ngagetin aku aja deh.
Habis aku bosen ngeliat Non ngelamun mulu.
Pengen aja sekali-sekali ngeliat Non kaget.
Ya tapi Man, aku lagi serius, Man.

Bisa nggak sih cari temen yang selevel?

Lo itu anak Prabu Wijaya.
Bukan cuma malu-maluin papa aja.
Udahlah, cari aja temen yang selevel.
Susah amat sih.
Jadi itu putri bungsu Prabu Wijaya yang sebenarnya.

Selama ini gue benar-benar udah buang waktu dengan menyangka Amira adalah anaknya Prabu.
Dan sekarang gue tahu sasaran gue yang

Sih, Kak? Bisa nggak?
Kakak berhenti ngehina Arman terus?
Biarpun gue gak samperin lo, tapi semua orang juga tahu.

Cari temen yang selevel.
Non, apaan sih, Non? Non tau gak sih?
Non itu sekarang lagi malu-maluin diri sendiri.
Tiba-tiba teriak-teriak, marahin Non Zaira tanpa sebab.
Kayak nggak tahu adat, nggak tahu aturan, nggak tahu.

Lo cuma supir dan lo nggak tahu apa-apa.